Setiap keputusan pengadilan harus kita hormati, kita hargai, dan itu bersifat mengikat.
Jadi keputusan itu kita hormati, kita hargai, dan bagi kami fokusnya adalah untuk mendaftar pada tanggal 19 besok.
Jadi tidak ada hal yang mengganggu fokus. Sepanjang hari juga kita fokusnya pada persiapan untuk tanggal 19 itu.
Kita belum tahu, yang kita sudah tahu adalah keputusan MK tentang siapa yang nanti menjadi pasangan, kita belum tahu sekarang.
Jadi sebelum ada kepastian saya juga tidak mau berspekulasi, maka itu kita fokusnya pada pendaftaran.